Keluarga Julian Philip, salah satu awak kapal Brahma 12 yang disekap Abu Sayyaf di Filipina, menggelar doa di rumahnya.
Istri dan Ibu Julian membuka pintu rumah bagi yang ingin membantu dengan doa.
Pintu rumah Julian Philip, salah satu korban penyanderaan Abu Sayyaf, kini dibuka lebar-lebar.
Istri Julian menerima siapa pun yang hendak berdoa dan memberi penguatan kepada keluarga korban penyanderaan Abu Sayyaf itu.
Pada Rabu, teman-teman anak Julian dan guru sekolah minggu datang untuk beribadah di rumah Julian.
Mereka bernyanyi dan bergandeng tangan, berdoa demi keselamatan dan pembebasan korban.
Istri Julian juga mengajak ibu dari Julian ke rumahnya untuk sama-sama menantikan kepulangan suaminya di rumah.
Batas waktu yang diberikan semakin pendek, tinggal 2 hari lagi.
Namun sampai pada detik ini, keluarga belum lagi mendapatkan kabar terbaru.
Michel de Jonker, Minahasa.